Gimana nih, Bos? Mereka nggak mau buka mulut. Kita pakai cara lain. Kalian berdua.
Senjatanya pasti buka mulut.
Ah, ayo makan.
Kalian berdua urus mereka. Baik, Bos.
Oke. Gue mau keluar sebentar. Siap, Bos. Bos. Ayo. Nah, sekarang buka, buka, buka mulutnya.
Sedap. Dia comot kurang.
Bener-bener ya. Lu gimana sih, Ra? Bukan bantuin gua, malah lu nyuruh gua lagi. Ntar juga ditolongin orang lagi maunya juga. Ya berantem. Cakwe deh. Gua mah capek berantem sama lu lah. Sama? Pede banget. Kita kemauan banget apa berantem mulu sama situ. Lah, kayaknya kita tidak tepat pada saat ini harus berantem. Kita harus mencari strategis. Oh iya. Strategis kelapa yang dikasih gula.
Itu namanya kue bugis.
Lu kebanyakan minum air cucian sih ya. Ah, cucian, air cucian itu rendeman celana dalam situ. Ah.
Bilang nanti kita gigi kita palsu. Oh, ngomong sama itu orang gigi kita palsu. Iya.
Jangan bilang kata gua. Coba kamu jangan bilang kata gua. Kata emak giginya palsu.
Tapi suruh bohong. Ah, gua salah mulu, Mak. Udah selesai berantemnya? Hah? Kalau gitu sekarang waktunya makan. Makan aja lo. Hah?
Copot, buka mulut. Sabar, sabar, sabar, sabar, sabar, sabar. Nih, gue bilangin dulu. Oh, sabar, sabar. Ini sampean-sampean itu percuma.
Buka, ayo. Buka. Yang ini dulu.
Ya udah, sekarang kalian berdua.
Ikut itu motor, Bang.
Kalau lu macem-macem gua habisin nih.
Ada pengintai ini, Bos.
Nyolongin, nyolongin, mendingan nyopetin ketahuan.

Lu mau jadi penjahat bareng-bareng dia lo? Enak. Boleh aja gua nyari untung. Bawa.
Teman-teman lu lagi sini, gua nggak takut. Oh, belagu-belagu lu di gang dangdut lu. Salam ya dari Bang Gino ya.
Pergi sana yang jauh.
Musibah ini terjadi semuanya karena gigi kita, Kong.
Mereka mau ngambil gigi kita kok.
Untuk itu kok hari ini juga, saat ini juga.
Kita mau menyerahkan Kiki kita ke.
Sekalian kita mau sedekahin dah kok.
Buat engkong naik haji kayak apa kayak dah.
Buat orang-orang yang berhak. Itu dia. Iya, Kung. Eh, buka gigi lu. Bantuin. Nyusahin banget. Joker sini. Ada pacul gak pacul? Diam. Ini nih. Diam lo.
Jarang gua sediain.
Udah relain gigi emas lu.
Alhamdulillah.